Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan untuk diskusi malam hari ini, luar biasa sekali. Kita tadi dapat berita yang mengejutkan.
Banget. Apa tuh? PSI akhirnya ganti ketum. Singkatannya apa sih? PSI, Partai Suka-Suka Indonesia. Oh.
Bukan ya, Partai Ya. Bukan, bukan, bukan. Aku PSI ganti ketum. Kita mengucapin selamat kepada Bang Giring Ganesha.
Ya kenapa selamat ke Bang Giring yang jadi ketum kan Mas Kaesang? Ya karena dia akhirnya selamat dari
Posisi ketum PSI. Oh ya. Akhirnya aman dia. Ya. Lucu ya, lucu ya. Karena Bang, kita tuh setiap kali nih Bang Giring bikin
Blunder, kita di CNN ini selalu ngebahas. Oke. Dan kita akan kehilangan materi stand up. Bang.
Sekarang ada nggak materi stand up-nya? Ada. Ada banyak. Kita ngebahas dong. Ketua umum baru bisa di roasting.
Betul, kita jujur akan merindukan Bang Giring. Kepemimpinannya? Blunder-blundernya. Karena itu jadi
Bahan materi kita ya. Betul. Betul. Walaupun sekarang ketua PSI itu adalah Mas Kaesang. Ya. Yang kalau dipikir-pikir
Aneh juga sih, karena dulu kan Mas Kaesang itu adalah pebisnis pisang goreng. Betul. Terus sekarang
Jadi ketua partai. Pebisnis pisang goreng, ketua partai. Dulu jualan pisang, sekarang jualan isu.
Walaupun sama-sama digoreng sih. Iya benar, sama-sama digoreng. Ya. Sama-sama digoreng. Cuman yang aku penasaran ini Mbak Nana, yang aku penasaran.
Adalah isi grup WhatsApp keluarganya Pak Jokowi sekarang. Ada dua orang dari dua partai.
Berbeda. Ya. Saling sindir menyindir, saling sombong nih pasti akan terjadi. Ya. Mungkin Mas Gibran ngechat.
Duluan gitu. Selamat Mas Kaesang jadi ketum ya walaupun PSI. Mas Kaesang ngebales. Sorry ketum.
Sekarang ngobrolnya sama ketum, nggak sama kader.
Tapi Tapi untungnya ada Pak Jokowi sebagai ayam menengahi. Paten, paten, paten. Sudah, kalian belum ada yang jadi.
Presiden. Tapi kalau kondisi keluarga yang terlalu powerful seperti ini tuh, saya cuma kasihan sama
Anak tetangganya keluarga Pak Jokowi. Kenapa? Suka Maksudnya nih, saya aja di rumah tuh sering dibanding-bandingin loh sama
Tetangga. Oh iya benar, benar, benar. Iya, saya pernah di rumah ibu saya bilang, "Toh, kamu di rumah kerjanya main HP terus, itu tuh anak tetangga.
Bayangin anak tetangga keluarganya Pak Jokowi. Beban banget pasti. Wah, beban banget itu. Ibunya bilang, ya Allah.
Kamu dari tadi main HP terus, lihat tuh anak Pak Jokowi udah jadi ketum partai. Ya bapak dari tadi marah-marah.
Doang. Lihat tuh, Jokowi udah jadi partai. Bapak jadi partai, Oh, itu salah. Jadi presiden, jadi presiden. Ya. Tapi sebuah
menarik sebenarnya mas kaisang tiba tiba gabung psi kita harus mempertanyakan kenapa karena kita ini komika ngebaca berita sebelum sebelumnya

Kenapa? Karena kita nih komika.
Ngebaca berita sebelum-sebelumnya banyak yang keluar malah. Banyak kader yang keluar, banyak.
Mas, kalau kantor nih banyak pegawai yang resign, biasanya ada masalah di kantornya, Mas.
Itu tanda-tanda tuh. Biasanya begitu. Ya walaupun kita semua tahu posisi ketum partai itu adalah posisi yang berat.
Apalagi ketum partai PSI. Apalagi. Harus siap menghadapi roastingan para komika. Betul. Harus.
Siap mengurusi kader-kader yang blunder dan harus siap melawan pendukung Pak Anies. Ya, karena partai PSI.
Dan ada fakta yang menarik mungkin abang-abang belum tahu. Apa tuh? Fakta yang menarik ternyata kartu
Anggotanya Mas Kaesang diantar langsung sama Mas Giring Ganesha. Ke rumah. Ke rumahnya langsung di.
Solo. Dari sini kita bisa ambil kesimpulan, Mas Giring selesai jadi ketum mau fokus jadi kurir.
Nama saya Aldo. Nama saya Duto. Terima kasih. Oke, tepuk tangan buat teman-teman dari komisi.co, Aldo dan juga Duto. Semoga tadi pesan-pesannya.
Sentilan-sentilannya bisa langsung didengar ya oleh ketua umum baru dari Partai Solidaritas.
Indonesia, Mas Kaesang Pangarep. Dan penampilan teman-teman dari Komisi.co sekaligus menutup.
Dialog kita pada malam hari ini. Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir dan.
Kita akan ketemu minggu depan hari Senin jam 23.
Indonesia Barat dengan topik-topik yang lebih panas lagi karena satu bulan lagi adalah pendaftaran.
Capres dan juga Cawapres untuk Pilpres 2024. Siapa yang akan melenggang? Dua poros, tiga poros, atau mungkin
Ada kejutan, kita nggak akan tahu. Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.